Adriana pakai ngungkit duit itu lagi.
Ya kan aku jadi gak enak perasaan, gak enak gengsi tahu.
Mana mau gue kasih ke lo.
Itu kan duit perusahaan.
Ih, ogah banget gue ngasih duit gue ke lo.
Adriana, kamu senyum dong.
Tante dengar itu suara motornya Boy kan?
Itu, itu, tuh.
Itu yang itu kan?
Iya, itu.
Kayaknya Reva sama Boy udah jadian.
Jangan sampai Boy benar-benar move on dari gue.
Gue gak bisa terima.
Yang bawa mobilnya. Mana kunci
Gak enak perasaan.
Sini sini pintunya di sini.
Adriana bisa bener bener gila nih.
Karena cintanya gak kesampean.
Semua ini gara gara anak aku.
Kamu jangan cembetut terus dong.
Gimana aku gak sedih, Tante?
Aku udah ngebuang waktuku banyak banget buat Boy.
Waktu, pikiran, tenaga, uang.
Yang 5M itu buat Boy.
Tante udah hilang begitu.

Banget, Tante.
Ya kan aku jadi gak enak perasaan, gak enak gengsi tahu.
Kalau 5M itu duit gue.
Mana mau gue kasih ke lo.
Itu kan duit perusahaan.
Ih, ogah banget gue ngasih duit gue ke lo.
Kamu senyum dong.
Udah kamu tenang aja.
Kalau sampai si Boy sama Reva pacaran nih, ntar.
Nggak restuin mereka.
Kalau perlu tante bikin aja mereka putus.
Adriana, kamu harus tahu kalau si Boy itu anak baik.
Dia tuh sayang sekali sama mamanya.
Pasti kalau mamanya suruh putus.
Dia akan nurut sama mamanya tahu.
Iya, aku juga ngerasa cocok sama tante.
Jadi menurut tante aku gak jadi bunuh diri.
Ya iyalah, gak perlu bunuh diri, ngapain juga.
Kalau kamu bunuh diri.
Ya, ntar akan semakin hilang kesempatan kamu.
Untuk mendapatkan si boy yang ganteng kuadrat itu tahu.
Tante ternyata cerdas juga ya, Tante.
Iya jelas dong, kamu pikir si Boy bisa jadi juara satu?
Menangin olimpiade matematika itu keturunan siapa?
Dari mamanya tahu, cocok.
Terus.
Siapa lagi ya?
Satu, dua, tiga.
Kamu turun Gi, lihat Gi.
Aku yang turun.
Aku yang lihat.
Tante nggak bisa nih, aku nggak bisa turun nih, Tante.
Ini becek banget, kotor banget.
Aduh, aduh, aduh.
Kamu dari situ aja.
Iya, bentar, bentar, bentar.
Turun lihat kenapa?
Wah, ini dalam banget, Tante.
Ya udah kamu makan mudaan, dorong, dorong.
Aduh, Tante beneran deh.
Aku udah gak punya tenaga lagi, Tante. Aku udah lemas.
Aduh, harus gimana dong?
Aduh, gimana ya?
Aduh, tunggu tante lihat deh.
Aduh, ini sepatuku jadi tebel banget nih.
Aduh, gak jadi turun deh.
Duh, gimana ya?
Nah, dari situ kita bisa dapat.
Jejak pencuri motornya.
Gue yakin banget orang yang nyuri motor gue itu.
Pasti tinggalnya nggak jauh dari lokasi itu.
Ondeh, Mak.
Nggak jauh dari tempat itu.
Kita harus rame rame cari orang itu.
Bagus itu. Tapi gimana baiknya?
Biar dia yang mutusin kita mesti ngapain.
Biar kita nggak salah langkah.
Wah, bener juga tuh kata Otang, teman-teman.
Kalau enggak kan bagaimanapun juga si Boy ini kan teman kita.
Jadi kita harus hubungi dulu.
Lu tuh bener, Pak deh.
Kita ini termasuk jamaah kan?
Walaupun bagaimana kita juga.
Mesti nunggu komando dari imam kita.
Yaudah, Be. Biar saya nelfon, Be.
Itu si Haikal sama Ian dateng.
Tanyain aja mereka kali.
Mereka tahu di Boy di mana.
Lo tau gak Boy itu posisinya di mana?
Boy lagi jalan sama Reva.
Emang ada apaan sih lu pada nanyain Boy?
Kepo banget Pak deh.
Lu Yan, permasalahan belum tahu.
Udah main ngatain kita kepo.
Lu kan yang kepo sekarang.
Emang ada apaan sih?
Gue cuma mau ngasih tahu sama si Boy.
Gue sama Dado udah ketemu sama orang yang nyuri motor gue.
Dan gue sempat kejar-kejaran sama.
Tapi orang itu cepat banget ngilangnya, Kal.
Tapi gue sama Dado yakin banget, Kal.
Orang itu nggak jauh tinggal dari lokasi itu, Kal.
Ya udah, kita ke sana aja.
Kita cari dia sekarang.
Gue paling kesel banget sama yang namanya pencuri.
Kan kudu ACC dari si Boy.
Maaf, Be. Bukannya saya nggak ngehargain Boy.
Tapi ada saatnya kita harus bertindak cepat, Be.
Saya juga yakin kok, Boy pasti setuju.
Ntar kalau dilama-lamain lagi, orangnya keburu kabur, be.
Tapi kalau kita cari motor Willy sekarang.
Siapa tahu orang yang mencuri motor Willy itu.
Masih ada di sekitar sana.
Be, doain ya, Be. Mudah-mudahan motor Willy kembali lagi, Be.
Apalagi sampai salah orang.
Jangan, bahaya itu.
Udah, Wil. Babe cuma bisa doain doang, mudah-mudahan motor lu ketemu.
mereka kan yang maling kita sejarah
Sampai sekarang belum ada kabar juga.
Si Rama itu terima tantangan gue apa enggak sih?
Si Rama itu belum baca surat dari abang.
Waktu itu dia nggak ada, Bang.
Jadi aku titipin sama anak buahnya yang bengkak itu, Bang.
rama baca suratnya
Baca nggak surat tantangan gue itu?
Udah, sekarang lo ke sana.
Dan lo harus ketemu langsung sama si Ram.
Anak-anak motor yang kemarin motornya pernah gue embat.
Lagi konvo di wilayah kita, Bang.
Kayaknya mereka lagi nyariin gua, Bang.
Udah berkali-kali gue bilang.
Kalau lo kabur dari kejaran orang.
Jangan masuk ke bengkel gue.
Panik, Bang.
Mereka jangan sampai tahu.
Bengkel gue di sini.
Tutup tuh pintu gerbang.